Nih, gue udah bawain makanan kesukaan lo. Nih. Makasih, Opi.
Lo tuh baik banget.
Iya, sama-sama, Ra.
Glenn, makasih ya.
Lo udah mau bantuin gue.
Sekarang lo boleh pergi.
Kalau butuh bantuan apa pun.
Mendingan lo gak usah deket sama Glenn deh.
Nggak ada gunanya.
Jadi ngapain deketin Glenn?
Tapi kenapa lo pengen banget jauhin gue dari Glenn?
Kenapa aku pengen Glenn jauh dari Opi?
Bunga spesial buat orang spesial.
Lu ngapain sih, Jaja?
Buat siapa nih?
Basta.
No, no.
Gua tahu buat si Teti.
Ini buat Opi.
Iya, buat Opi.
Karena gue udah dapetin cintanya si Opi.
Lu jangan kepedean dulu ya jadi orang ya.
Minggir lu, jajak.
Gue harus gagalin tuh rencana Katro.
Masa sih aku suka sama Glenn?
Kalau dulu sih mungkin aja, tapi sekarang nggak mungkin.
Mungkin dia lebih baik daripada Lucky sama Glenn.
Mendingan aku samperin aja dia.
Nanti sore kita jalan yuk.
Ke mall ya?
Kamu apa-apaan sih?
Kok Janet, lihat dong kamu tuh.
Gue lagi mau nyari Gatot nih.
Katanya dia mau ngasih bunga ke Opi.
tuh tuh tuh
Kopi.
Tuh, tuh.
Tuh.
oh apaan sih
Kopi.
Spesial.
oh apaan sih
oh apaan sih
oh apaan sih
oh apaan sih
oh apaan sih
oh apaan sih
oh apaan sih
oh apaan sih

Romantis banget tuh si Glenn.
Kayaknya baru Opi doang nih cewek yang dirayu-rayu sama Glenn.
Si Glenn tuh emang perayu cewek banget.
Bunga ini tuh nggak pantas buat kamu, tau nggak? Ra, Laura! Kamu lihat Laura nggak?

Kasih bunga ini ke aku. Laura mana ya? Kenapa aku sih bisa kayak gitu sama Opi?
Robi baik sama aku.
Kenapa aku jahat banget sama dia?
Kok dia marah sama aku?
Aku temenan sama siapa?
Aduh.
Kenapa sih aku gak bisa tahan emosi?
Jangan-jangan aku suka lagi sama Glenn.
Ra, bunga ini buat lo sebenarnya.
Tadi Glenn ngasih ke gue.
Dan dia bilang dia mau ngasih bunga ini ke lo.
Tapi dia malu.
Kamu kok aneh gitu sih?
Ini buat kamu.
muhohurlah er irmongan semuany
Anh.

Itu tadi cuma mimpi.
Glenn minta aku jadi pacar dia.
Oh my gosh, kayaknya aku suka deh sama Glenn.
Kok bisa ya aku suka sama kamu?
Hari puasa yang cerah.
Dan bunga-bunga indah bertebaran di sekolah.
Udara yang begitu segar.
Ke mana bunga-bunga ini?
Kenapa jadi gundul semua?
ini apa ini apa
Jelaskan pada saya.
Kenapa bunga-bunga yang kemarin baru mekar?
Sekarang sudah hilang semua.
Terakhir kali saya dilihat.
Emang bunga-bunga ini ada, Pak.
Pada ke mana ya?
Jangan-jangan bunganya pada rontok kali, Pak.
Nggak mungkin bunga-bunga ini pada rontok.
Emangnya rambut kamu?
Sekarang cepat kamu cari tahu.
Siapa orang yang telah mencuri bunga-bunga di sini?
Kamu pikir besok?
Saidi lagi, Saidi lagi yang kena.
baki lagi yang kena
Kira-kira siapa lagi yang ngambil bunga nih?